Jakarta dan Bandung akan menjadi tuan rumah penyelenggaraan Y20 atau Youth 20.
Di mana selama masa presidensi G20, Y20 akan melibatkan 100 anak muda dari seluruh negara.
Atau pemuda negara anggota G20.
Merupakan salah satu fokus yang akan dibahas selama presidensi G20 Indonesia.
Ada beragam isu yang dibahas.
Ekonomi kreatif, kegiatan sosial generasi muda, dan topik lainnya.
Isu digital nantinya akan melibatkan startup karya anak muda Indonesia dan dunia.
Jakarta dan Bandung akan menjadi tuan rumah agenda Y20.
Hingga agenda puncak Oktober mendatang.
Di Pemprov DKI Jakarta mendukung.
Dan pengelolaannya semuanya oleh Indonesian.
Kami mendukung dalam bentuk anggaran.
Dalam bentuk fasilitas-fasilitas.
Sehingga mereka nanti bisa menyelenggarakan di sini.
Dan kita berharap, tadi saya sampaikan pada semua.
Ini kesempatan untuk anak-anak muda Indonesia.
Merasakan sebagai warga dunia.
Kedua kota tersebut akan mempersiapkan anggaran, teknis,
Selama presidensi G20.
Dan U20.
Ini adalah kesempatan emas luar biasa.
Yang siklusnya itu 20 tahun sekali kan G20.
Dan Indonesia di era hari ini, tahun ini mendapatkan kehormatan itu.
Nah, G20 ini ada sub-subtemanya.
Nah, kami khususnya Jawa Barat dan DKI.
Ditugaskan negara mengurusi dua hal.
Yang pertama adalah U20 yang malam ini kami bahas.
Detailnya dengan Indonesia Youth Diplomacy.
Yang kedua adalah Urban 20.
Nah, dua-duanya itu harus sukses.
Dilaksanakan di dua wilayah yang memang berdekatan.
Untuk koordinasi lebih mudah.
Ridwan Kamil menambahkan.
Secara infrastruktur, Bandung sudah siap menyambut seluruh delegasi.
Karena Bandung sudah berpengalaman menyelenggarakan konferensi internasional.
Seperti Konferensi Asia Afrika.
Vina Nabilah, Himawan Amri, Jakarta.